Masa promosi tiket gratis kereta cepat Jakarta-Bandung Whoosh sudah berakhir.
Mulai Rabu pekan ini, tiket Whoosh sudah mulai dijual untuk umum.
Pengelola menetapkan tiket promo sebesar Rp300.000 untuk harga perdana kereta cepat Whoosh.
Harga tersebut sudah termasuk layanan KA feeder gratis.
Kereta api feeder tersebut akan berhenti di Stasiun Padalarang, Cimahi, dan Bandung.
Adapun sebagai perbandingan, alternatif transportasi kereta api lain menuju Bandung adalah Argo Parahyangan.
Dikutip dari situs KAI pada Senin, tiket KA Argo Parahyangan beragam, mulai Rp150.000 hingga Rp510.000 tergantung kelas.
Waktu tempuh KA Argo Parahyangan adalah 2 jam 45 menit.
Yang berarti jauh lebih lama dibandingkan dengan waktu tempuh kereta cepat Whoosh yang kurang dari 1 jam.
Namun penumpang perlu menggunakan KA.
Feeder untuk ke Stasiun Bandung dengan waktu tempuh 20 menit.
Sementara itu, KA Argo Parahyangan berhenti tepat di stasiun KA Bandung.